Ada yang bikin heboh dalam pertandingan timnas Indonesia melawan Argentina kemarin.
Cucu Presiden Joko Widodo, Jan Ethes Srinarendra, mencuri perhatian netizen saat menjadi salah satu pendamping pemain timnas Argentina di laga melawan Indonesia.
Sementara presiden sendiri juga justru kaget ya melihat cucunya ternyata mendampingi kiper Argentina.
Kita lihat nih, jadi dalam sebuah foto ya, Jan Ethes menjadi salah satu player escort atau pendamping pemain.
Ketika masuk ke lapangan dalam laga Indonesia versus Argentina yang berlangsung di Stadion GBK Senin malam.
Cucu Presiden Joko Widodo itu berdiri di samping kiper Argentina Emiliano Martinez.
Saya pengen banget gimana caranya ya anak saya tuh bisa jadi pemain ini escort gitu loh.
Beruntung sekali itu ya.
Tunggu jadi presiden dulu Daniar.
Aduh, ada linknya ya.
Ditemui usai pertandingan yang dimenangi tim Argentina dengan skor 0-2 itu.
Seperti yang tadi sudah Daniel katakan, Presiden Jokowi mengaku terkejut.
Cucunya tiba-tiba menjadi salah satu anak yang mendampingi pemain Argentina.
Kemarin nonton yang apa?
Indonesia lawan Korea di mana?
Indonesia lawan Korea.
Sekarang kan Argentina. Ya.